Pasca pertemuan Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto dengan Presiden Jokowi di Istana Negara 22 Juni lalu, Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto mengaku mendapat perintah dari Presiden untuk membentuk tim komunikasi politik pemenangan Ganjar Pranowo sebagai bakal calon presiden.
Hasto menyebut tim ini akan diisi oleh orang-orang yang menguasai strategi komunikasi seperti tim 11 yang pernah membantu pemenangan Jokowi Ma'ruf pada pemilihan presiden 2019 lalu.
Meski tak menyebut secara detail soal nama-nama yang telah bergabung, Hasto mengaku anggota tim ini dapat bertambah walaupun sementara baru diisi oleh 7 orang dengan latar belakang yang mumpuni.
Jadi tim 7 ini adalah tim grand strategy.
Karena Presiden Jokowi pada saat
Rakernas ketiga PDI Perjuangan mengatakan pentingnya ini strategi komunikasi.
Maka kemudian Presiden Jokowi menugaskan beberapa orang, nama-namanya kalau salis itu ada 7.
Dan kemudian kami sudah melakukan koordinasi yang intens, bahkan di antara nama-nama itu kemarin dua orang sudah menyampaikan pemaparan dan ternyata mendapatkan antusiasme yang sangat tinggi dari peserta.
Jadi ya sekitar 1,5 bulan yang lalu.
Saat pertemuan di istana dengan Mas Hasto ya, Mas?
Jadi 22, setelah 22 Juni, maaf.
Ketua Umum Perindo Hary Tanoesoedibjo mengapresiasi pembentukan Tim 7 untuk membantu strategi komunikasi politik pemenangan Ganjar Pranowo.
Hari menilai pembentukan tim 7 atas arahan Presiden ini menandakan Presiden Jokowi kian pasti mendukung Ganjar Pranowo dalam pemilihan presiden.
2024.

jadi sekitar satu lima bulan yang lalu

Pak Jokowi ikut menurunkan timnya, memberikan pembekalan, dan itu menunjukkan Bapak Jokowi mendukung Pak Ganjar.
Apalagi saya dengar Pak Gibran ya, Mas Gibran juga akan ikut berkampanye untuk Pak Ganjar.
Hasto membocorkan sejumlah pembicaraan antara dirinya dengan Presiden Jokowi.
Dalam kesempatan pertemuan 22 Juni lalu, di mana salah satunya Jokowi ingin menyusun strategi untuk membantu pemenangan Ganjar dalam pemilihan presiden 2024.